Cerita terbengkalainya banyak properti yang bernilai fantastis sudah bukan barang baru lagi.
Banyak penyebab kenapa proyek properti tersebut bisa terbengkalai, sebagian sudah pernah beroperasi.
Tapi pada akhirnya mangkrak. Sudah bersama saya Bagus Adikusumo, pengamat properti sekaligus
Direktur Colliers International Indonesia. Selamat pagi, Mas Bagus, terima kasih sudah bergabung.
Bersama saya dan tim CNN Indonesia Business hari ini. Ya, Ya, Mas Bagus, kalau kita bicara Selamat pagi, Mas Yudi.
Mengenai banyak kasus ya sebenarnya, kalau bilang banyak ya cukup banyak ya. Beberapa apartemen di mana.
Propertinya tidak bisa melanjutkan pembangunan, tapi para krediturnya masih harus membayar.
Sementara mereka belum mendapatkan unit yang mereka janjikan. Bagaimana Anda melihat ini?
Permasalahan yang saat ini terjadi.
Yang terjadi oleh beberapa para pengembang ya, nggak semua pengembang ya, itu kan memang disebabkan oleh
Tidak ada yang nyangka akan terjadi pandemi COVID yang ternyata cukup panjang. Setiap properti
Naik ke atas dan kemudian top off itu ada penjualan yang mesti diikuti ya, salesnya mencapai berapa persen.
Berapa persen, sehingga bersamaan dengan itu pembangunan itu bisa terus berlanjut.
Karena kan memang sebagian besar pengembang ini tidak mungkin bangun 100% uang sendiri ya.
Akan ada pinjaman ke bank.
Nah, yang terjadi adalah saat sekarang ini karena adanya pandemi.
Dan kemudian purchasing power turun, pertumbuhan ekonomi kita 2020-2021 juga.
Di bawah 5% minus dan kemudian 3%.
Ini alhamdulillah bisa 5 koma, cuma tetap tidak membantu pengembang-pengembang ini.
Untuk menyelesaikan pembangunannya karena memang penjualannya drop.
Penjualan apartemen saat ini dropnya cukup drastis.
Disebabkan oleh karena transaksi penjualan para pembeli ini sangat sangat berhati-hati.
Untuk membayar dan kemudian penjualan drop sehingga pengembang tidak dapat melanjutkan.
Belum lagi ditambah lagi si pihak yang memberikan pinjaman.
Pihak bank juga.
Khawatir karena salesnya turun, kalau diteruskan dia memberikan pinjaman.
Pembangunannya benar-benar bisa tidak apa.
Pinjamannya tidak bisa dikembalikan oleh pihak bank.
Itu yang dikhawatirkan oleh banyak bank dan kemudian pengembang juga.
Dan juga customer.
Nah, customer akhirnya menjadi korban di sini.
Gitu kan, customer harus terus bayar, tapi ternyata pembangunannya berhenti.
Itu memang saat ini menjadi keadaan yang sangat sulit oleh.
Yang diterjadi oleh banyak pihak ya.
Ya, Mas Bagus, tapi kalau kita bicara mengenai salah satu kasusnya Meikarta ya.
Itu dibangun jauh sebelum COVID-19 merebak.
Lalu apakah memang salah satu faktornya COVID-19?
Sementara mereka sudah membayar jauh-jauh hari bahkan.
Sebelum adanya lockdown, sebelum adanya insiden COVID-19.
Nah, untuk khusus untuk Meikarta itu memang benar.
Pembangunan dimulai sebelum COVID dan memang penjualannya sangat bagus pada saat itu ya.
Dan kemudian pembangunan mulai berjalan.
Cuma memang pada akhirnya yang terjadi itu saya sendiri tidak tahu persis ya.
Tetapi kemungkinan tower yang dibangun itu sangat banyak ya.
Tower yang dibangun sangat banyak sehingga mengatur cash flow uang masuk.
Sama uang keluar untuk pembangunannya itu mungkin di situ ada mismatch ya.
Dan itu yang menyebabkan mungkin ada beberapa tower tidak bisa terselesaikan.
Sebagian tower terselesaikan, ada beberapa tower yang tidak bisa terselesaikan.
Mas Bagus.
Ya, silakan lanjutkan.
Ini lebih ke arah, enggak, ini saya pikir sih lebih ke arah penundaan sih.
Saya rasa penundaan dan saya rasa pengembangnya pada akhirnya akan menyelesaikan.
Menurut pendapat saya.
Kalau Anda tadi menekankan masalah cash flow menjadi salah satu faktor.
Selain tadi ada faktor eksternal, pandemi, kemudian suku bunga bank juga mengikuti.
Karena resesi dan juga ada inflasi cukup tinggi ya.
Tapi kalau kita bicara mengenai pengembang yang sepertinya jor-joran di awal.
Dengan memberikan harga murah, kemudian juga janji janji.
Sehingga menarik warga ataupun para kreditur untuk menanamkan uang mereka.
Untuk mendapatkan unit di sana.
Apakah itu juga Anda melihat sebagai salah satu faktor?
Sehingga mereka jor-joran bangun, tapi di satu sisi.
Mereka tidak bisa mengembalikan uang pinjaman ke bank.
Enggak, memang salah satu marketing strategi yang normal dilakukan oleh para pengembang itu.
Diberikan harga yang menarik, namanya harga launching price namanya.
Harga rendah sehingga banyak terjadi transaksi penjualan.
Dan kemudian secara bertahap pelan-pelan dinaikin sesuai dengan take up rate-nya.
Hasil penjualannya semakin tinggi tingkatnya dan kemudian pelan-pelan harga dinaikin.
Nah, cuma memang ini unfortunate ya, adanya COVID ini menyebabkan akhirnya pada saat harganya harus dinaikkan.
Karena mengejar harga launching price yang nggak terlalu mahal.
Ternyata ada COVID dan penjualan menjadi drop. Itu yang.
Dan kemudian pihak bank juga khawatir untuk meneruskan pinjamannya.
Nah, ini sekarang memang keadaannya seperti itu nih.
Untuk beberapa properti yang sedang mangkrak saat sekarang ini.
Itu yang terjadi sekarang.
Makanya mesti ada pembicaraan pihak bank, pihak pengembang, dan juga pihak customer untuk mencari solusi.
Tapi pengembang-pengembang yang bereputasi baik itu pada akhirnya akan mencari solusi.
Untuk menyelesaikan masalahnya.
Tapi ada juga pengembang yang berhenti benar-benar.
Dan akhirnya masuk ke PKPU.
Dan masuk ke PKPU terus ya kan. Gitu.
Agus, ini kita bicara mengenai strategi marketing.
Tadi mereka jor-joran memberikan diskon.
Di satu sisi juga terus membangun.
Dengan asumsi itu sebagai salah satu magnet bahwasanya mereka bisa memberikan kenyamanan.
Kemudian prospek daripada bangunan properti ataupun apartemen sendiri.
Lalu Anda melihat.
Sebenarnya pertimbangan-pertimbangan ini mereka pertimbangkan dengan baik atau tidak ya?
Mengingat dengan resiko suku bunga bank yang sewaktu-waktu bisa berubah, Mas.
Mereka belajar dari pengalaman ya. Waktu.
Dan bisnis model yang selama ini dilakukan itu sukses.
Sebelum adanya COVID.
Nggak pernah ada masalah kan? Gitu. Ini.
Pandemi ini memang menyebabkan suku bunga naik, ya kan.
Purchasing power orang-orang juga turun ya kan.
Dan kemudian penjualan drop, bank agak menjadi khawatir gitu.
Itu yang makanya sekarang ini.
Apa namanya, ke depannya ini banyak pengembang yang hati-hati.
Hati-hati untuk launching apartemen baru.
Karena memang saat sekarang ini pasar apartemen ini masih sangat terkoreksi tajam.
Tidak seperti sebelumnya.
Masih desain, launching, udah laku cukup banyak.
Kalau sekarang ini agak sulit.
Makanya pada berhenti dan pada berpikir ulang lah untuk planning ke depannya.
Gitu. Jadi.
Yang dulu dilakukan itu nggak bisa diterapkan lagi saat sekarang ini.
Yang dulu berhasil diterapkan dan sukses nggak bisa diterapkan lagi saat sekarang ini.
Setelah post COVID ini keadaan telah berubah sehingga para pengembang ini.
Untuk memulai suatu proyek apartemen yang baru ini sangat hati-hati.
Dan sekarang ini hampir tidak ada, sangat sedikit launching proyek apartemen baru.
Hampir tidak ada.
Baik, ini yang menarik adalah ketika proyek konstruksinya tidak berjalan.
Sementara warga sepertinya harus tetap ya tadi.
Para calon pemilik tenan di sana terpaksa harus tetap membayar kredit mereka.
Kemudian di satu sisi pembangunan pastinya sedikit terganggu karena memang masalah suku bunga dan juga inflasi yang tinggi.
Apa yang harus dilakukan oleh para konsumen maupun para pengembang untuk mengatasi hal ini, Mas?
Sebenarnya ada undang-undang konsumer ya yang bisa menjadi dasar untuk konsumer bersatu untuk
Untuk meminta pertanggungjawaban pengembang.
Cuma lagi-lagi undang-undang ini ya kurang begitu kuat untuk bisa diimplementasikan.
Selama ini terbuktinya seperti itu.
Sehingga pihak consumer ini pada akhirnya karena undang-undangnya tidak memprotek mereka dengan baik.
Ya, mereka melakukan apa ya? Karena pihak pengembang dianggap tidak melaksanakan kewajibannya.
Ya pihak si konsumer juga berusaha.
Menghentikan kewajiban membayarnya.
Biarpun mereka mengetahui mereka ada kewajiban membayar.
Tetapi kan kalau pembangunan berhenti, secara otomatis kenapa si konsumer mesti terus melanjutkan pembayaran?
Nah, ini yang saya bilang kedua belah pihak memang harus duduk.
Nah, permasalahannya kalau pengembang yang nakal, yang tidak bertanggung jawab, itu diajak ketemu aja susah.
Kalau consumer kan pada dasarnya ujung-ujungnya mau bayar, mau dapat unit kan.
Tapi kalau udah melewati waktu yang udah dijanjikan,
Di dalam perjanjian awal.
Khawatir.
Mereka berhenti untuk melakukan pembayaran dan minta ketemu sama pengembangnya, minta pertanggungjawaban.
Nah, kalau pengembangnya juga diajak ketemu susah, jadi menjadi sulit.
Akhirnya ini yang menjadi tidak ada solusi.
Sampai akhirnya mungkin ke PKPU tadi yang saya sampaikan ya, pihak bank mulai bertanya kenapa nih dan segala macam pembayar.
Audionya agak terganggu.
Bisa diulangi lagi statementnya? Ya, jadi artinya si pihak pengembang.
Diajak ketemu oleh pihak.
mau bert representing nggak berkata kata
Membuat perkumpulan.
Sendiri biasanya kan konsumen.
Perkumpulan.
boleh tstadikan anda kurang ini
jika tidak perlu via aman
Ingin tahu.
Pertanggungjawabannya sampai mana gitu. Nah, kalau si pengembangnya
Diajak ketemu juga susah.
Ya akhirnya memang nggak ada solusi.
Akhirnya tidak ada solusi.
Mas Bagus, ini kan sepertinya suram ya.
Bisnis properti tanah air.
Pasca pandemi ya. Tapi di satu sisi.
Kita ada titik terang dengan.
Pembukaan IKN. Apakah ini juga
Berpengaruh terhadap kondisi.
Properti di Jakarta karena banyak.
Lebih memilih di kawasan IKN.
Begitupun juga di IKN, apakah ini
Prospek yang baik juga untuk industri.
Properti tanah air.
Secara umum kalau
Bisa dieksekusi dengan baik akan.
Beban Jakarta secara umum seperti itu.
Jadi Jakarta kemacetannya berkurang ya kan.
Polusi dan segala macam juga berkurang ya kan.
Mereka sebagian pindah ke
IKN. Jakarta ini kan tetap.
Menjadi city centernya ya.
Indonesia, nggak akan.
Ke depannya menurut saya Jakarta akan lebih baik.
Tapi efek terhadap bisnis properti itu.
Masih nanti efek terhadap IKN ini.
Karena kan IKN ini kan hanya kelihatan.
Pada saat udah dibangun di sana dan.
Kemudian pemerintah udah pada mulai.
Pindah, ya kan? Baru kita terasa kan. Nah,
Bisnis properti akan membaik setelah itu.
Setelah itu dan kemudian COVID hilang.
Sama sekali atau paling tidak teratasi.
Dengan baik ya kan, dan kemudian GDP kita.

Karena itu yang menyebabkan purchasing power kita juga naik.
Ya kan, inflasi juga bisa kita tekan turun.
Suku bunga juga lebih terkontrol gitu ya.
Cuma memang ada tekanan-tekanan dari global.
Yang menyebabkan nggak bisa apa-apa juga.
Indonesia terpaksa harus naikin suku bunga.
Tetapi secara umum kalau GDP growth kita
Ini bisa di atas 5 terus di tahun-tahun.
Berikutnya itu akan membantu bisnis.
Properti karena purchasing power-nya dari
Naik, properti juga akan naik karena.
Memang hukum, apa namanya, general business.
Modelnya seperti itu, Mas Yudi. Iya, Mas.
Bagus, ini terakhir terkait dengan
Investasi di dunia properti ya. Pada saat
Sekarang orang lebih banyak menahan uang.
Dan properti harganya tidak terlalu.
Melonjak kalau saya sedikit dapatkan.
Informasi dari Bank Indonesia di
Kuartalan ketiga ini harga properti itu.
Sebelumnya ya, Mas, jumlahnya. Apakah Anda
Melihat ini merupakan suatu peluang yang
Baik buat para pemburu properti ataupun.
Yang ingin berinvestasi di dunia.
Properti di saat-saat ini?
Saat sekarang ini memang secara umum.
Adalah buyer's market kita nyebutnya. Kalau
Sewa menyewa kantor namanya tenants market.
Dan kemudian kalau bicara retail dan
Lain sebagainya itu tidak ada orang.
Bangun shopping mall baru dan kemudian.
COVID udah selesai, jadi mereka bisnisnya udah.
Mulai balik, hotel balik gitu ya. Nah, secara
Umum karena oversupply dan menjadi buyers.
Market ya opportunity buat pembeli.
Mencari properti sekarang ini gitu kan. Nah, cuma
Memang yang namanya pembeli itu kan raja.
Jadi mereka kalau mau cari pembeli itu.
Ada yang memang ada kebutuhan membeli.
Sesuatu karena memang urusan kantor, ada.
Yang memang opportunistic buyer. Nah,
Opportunistic buyer ini cari barang yang memang.
Diskonnya besar. Gitu. Nah, seller ini si
Penjualnya on the other hand ada yang.
Memang ada kebutuhan serius sehingga harus jual murah.
Pada saat jual murah itulah ada.
Pembelinya. Tapi kalau jualnya nggak
Terlalu rendah, pembelinya nggak banyak.
Jadi sekarang ini kebanyakan.
Opportunistic buyer yang ada gitu. Banyak.
Waktu yang tepat untuk.
Pembeli mencari properti saat sekarang ini.
Tetapi selektif ya, selektifnya terhadap.
Properti-properti yang memang harganya.
Menarik. Kalau harganya masih agak tinggi.
Dan lain sebagainya, pembeli kebanyakan.
Kan pada saat dia beli harga murah, dia harus.
Tahan dulu, akan ada holding period.
Propertinya. Pada saat propertinya mulai naik,
Ekonomi mulai naik baru harganya kan.
Ikut naik gitu. Nah, di situ ada holding.
Period uang itu yang dihitung oleh si.
Pembeli tersebut gitu. Jadi secara umum.
adalah waktunya untuk pembeli gitu.
Dengan tadi Anda memberikan.
Headline waktunya untuk membeli, tapi.
Harus selektif juga. Anda ada tips nggak?
Buat para pembeli properti saat ini untuk
Menghindari para developer yang suka.
Ghosting, yang bandel, yang tidak akan menyelesaikan proyek.
Mereka dengan baik, Mas?
Dilihat dari pengalamannya menurut saya.
Ya, selama ini pengembang ini selama ini.
Pengalamannya apakah selalu menepati
Janjinya atau tidak, itu pertama gitu kan.
Dan kemudian kalau memang nggak ada.
Kecacatan itu saya pikir proceed aja beli.
Karena udah pasti si developer itu.
Memperhitungkan dengan matang. Apalagi.
Dengan adanya COVID ini, mereka udah.
Memperhitungkan dengan matang. Dan kemudian.
Yang kedua juga apa namanya, belinya.
Pada saat launching ya, karena pada saat.
Launching itu harganya kan masih rendah gitu.
Dengan harapan nanti setelah jadi tiga.
Tahun lagi harganya akan naik gitu. Cuma.
Memang I have to say, Mas Yudi, sekarang ini.
Kalau kita bicara pembangunan launching.
Baru ini udah hampir nggak ada karena.
Memang serba tidak menentu, apalagi tahun.
Depan. Tahun depan serba tidak menentu suku.
Dikontrol gitu kan. Jadi kita cuma
Mengandalkan pertumbuhan ekonomi saat.
Sekarang ini bagaimana properti bangkit.
Dari yang sekarang ini yang udah tertekan.
Baik, terima kasih sekali perbincangannya dan insight yang menarik.